Jatuh bangun aku mengejarmu.
Alunan musik dangdut dengan suara kendang yang dominan.
Pastinya sudah tidak asing di telinga penikmat musik tanah air.
Nama dangdut sendiri baru populer pada tahun 70-an.
Sebelumnya, ada orkes Melayu yang tak kalah syahdu musiknya.
Kini, dangdut berubah dalam banyak aliran yang lebih menggaet kalangan milenial. Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Pernah berhasil.
kini dangdut berubah dalam banyak aliran yang lebih menggait kalangan milenial
Siti Badriah, penyanyi dangdut muda pendatang baru ini mengemas lagu dangdut yang dulu identik dengan selera milik orang tua menjadi lebih manis dan menarik untuk
Dinikmati generasi muda. Diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanja kamu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Wah, seneng ya, sekarang malah seneng.
Jadi anak-anak muda gitu, mereka yang tadinya anti dangdut, yang dengan dangdut yang harus main yang sekarang.
Mereka jadi lebih apa ya, jadi suka sama dangdut gitu.
Bukan berarti anak-anak muda itu nggak suka sama lagu dangdut aransemen zaman dulu ya, bukan berarti.
Tapi ada perkembangan gitu dari mulai arrangement segala macam, terus dari packagingnya segala macam gitu.
Senang sih sekarang, jadi dangdut nggak dipandang sebelah mata lagi sama publik.
Tak hanya di Indonesia, Lagi Cantik juga menjadi idola di negara tetangga.
Buktinya, perempuan kelahiran Bekasi 27 tahun lalu ini.
Sukses menyabet Best Asian Community Song oleh FM 95 MHz Radio Station Company Limited di Bangkok.
Tak hanya itu, lagu ini juga begitu viral karena banyak warganet yang mengcovernya menjadi backsound dengan koreografi-koreografi unik.
Sebenarnya kalau istilah dangdut itu sendiri, itu baru muncul awal tahun 70-an.
Yang memopulerkan istilah dangdut itu majalah Aktuil.
Kenapa dinamakan dangdut?
Itu sebenarnya istilah yang
Penamaan berdasarkan kesan bunyi.
Karena ada unsur dut, dangdut, itu dari unsur musik perkusinya.
Itu bisa dari tabla, bisa dari kendang, maka kemudian disebut dangdut.
Padahal sebelum dangdut, istilah dangdut itu ada, kita menyebutnya orkes Melayu.
Siti Badriah bukanlah satu-satunya.
Masih ada Via Vallen, Nella Kharisma, Zaskia Gotik,
Dan banyak lagi yang kehadirannya membawa nuansa baru bagi musik dangdut tanah air.
Kemasan milenial begitu kentara di karya-karya mereka.
Dari aksi panggung hingga kostum yang dikenakan.
Tanpa mengurangi karakteristik genre dangdut yang mereka bawa.
Sukses menggaet kaum muda untuk turut menikmati dangdut dengan gaya baru.
Tak kalah dengan Siti Badriah.
Via Vallen yang juga menjadi tenar lewat platform YouTube dengan berbagai cover lagunya ini.
Bahkan didapuk membawakan theme song Asian Games pada 2018 lalu.
Ini menjadi simbol bahwa dangdut memang milik siapa saja.
Bahwa dangdut kini ada di semua lini kehidupan.
Nah, bagi Via Vallen,
Dangdut bergenre koplo lah yang menjadi pilihannya.
Ya karena emang dari awal sih Via jalannya emang dari dangdut koplo sih.
Jadi Faye berangkatnya emang dari musik dangdut koplo gitu.
Jadi masa iya udah nyampe di sana, udah nyampe, ibaratnya udah nyampe di tempat.
Fia mau pindah atau banting setir dari musik koplo ke musik yang lain kan.
Itu kayaknya jahat banget ya.
Jadi Fia tetap konsisten di jalur musik yang sebelumnya kayak gitu aja.
Kalau itu sih emang apa ya, Fia ngerasa nyaman aja pakai fashion yang kayak gitu.
Terus dari dulu emang Fia pakai fashionnya emang udah kayak gitu.
Jadi kalau kadang-kadang juga pakai gaun sih, gaun glamour gitu.
Tapi tergantung acara.
Cuma keseringan kalau yang nggak menuntut Via untuk pakai gaun-gaun kayak gitu.
Dia pakai bajunya pasti casual.
Udah bawaan dari awalnya udah berangkatnya ke ibu kota kayak gitu.
Jadi ya tetap kayak gitu.
Bersama para pedangdut muda ini.
Dangdut yang kerap diidentikan dengan stereotip goyangan kini gugur sudah.
Para pedangdut baru ini menciptakan kreasi-kreasi baru.
Mulai dari aransemen hingga kemasan baru yang tentunya juga mengadaptasi.
Dan terpengaruh dari berbagai hal.
Musik dari tanah Korea misalnya.
Bahwa basic goyang itu kan sebenarnya sudah ada di dalam bentuk musik apa pun.
Rock and roll apa pun itu sebenarnya.
Jadi dangdut itu.
Tidak harus bergoyang emang.
Menurut saya gini, bergoyang itu tidak hanya melekat di dalam musik dangdut.
Jadi kalau ada cap bahwa dangdut harus goyang, itu sebenarnya tidak hanya dangdut saja.
Semua musik yang memancing impuls goyang itu pasti akan menciptakan goyang.
Dangdut lahir dari rahim.
Tanah Melayu. Ia tumbuh besar di sebagian titik tanah air, Jawa Timur misalnya.
Di provinsi yang beribu kota Surabaya ini, dangdut begitu masif.
Keberadaannya bak udara. Nyaris ada di mana saja, dinikmati siapa saja.
Dangdut akar rumput ini bersifat sporadis, menjamur di mana saja tak kenal waktu.
Hampir setiap agenda kegiatan di kota maupun kabupaten di Jawa Timur.
Hampir pasti memilih dangdut sebagai bagian darinya.
Musik dangdut memang tak kenal surut.
Para pelakunya pun tak pernah kekurangan kreativitas.
Untuk terus menghidupkan aliran musik ini.
Cak Sodik, begitu ia kerap disapa.
Pria kelahiran Pandaan, Pasuruan, Jawa Timur ini.
Menghabiskan hidupnya di dunia seni musik, khususnya dangdut.
Begitu identik dengan rambut gimbalnya.
Yang terkenal dengan tembang Numpak RX King dan Pamer Bojo ini.
Memilih aliran dangdut semi reggae sebagai ciri khasnya.
Untuk mengembangkan karya-karya musik dangdutnya pun.
Sodik bersama kawan-kawannya menciptakan grup musik yakni Orkes New Monata.
New Monata merupakan pecahan dari Monata, orkes ciptaan Sodik sebelumnya.
Meski terbilang sangat baru, para personel New Monata tak pernah kehabisan ide mengolah musik dangdut.
Agar terus dicintai semua kalangan.
Panggung ke panggung sudah habis mereka lalui.
Sodik sendiri telah puluhan tahun merawat darah dangdut dalam nadinya.
Kalau New Monata ada disco dangdut, ada disco koplo, ada remix, remix koplo juga ada, remix dangdut juga.
Ada dangdut.
Yang baru-baru ini ada gedruk, Pak.
Ludruk itu musik dari Sragen.
Itu yang nyiptain Abalalah.
Jadi kita kolaborasi sama Gedruk, sama Regedut, sama Sekadut.
Jadi biar anak muda itu suka gimana caranya.
Biar musik dangdut ini digemari anak-anak muda.
Berjumlah 8 personel, New Monata hadir memberikan warna tersendiri bagi kancah dangdut Indonesia.
Khususnya dangdut Jawa Timuran.
Apalagi dengan keberadaan Sodik sebagai ikon orkes yang memiliki grup penggemar bernama Nemova atau New Monata Familia ini.
Saja ya sayang. Ati.
New Monata Familia biasa melakoni hingga durasi 3 jam dalam sekali tampil.
Sodik mengaku satu lagu normal memiliki durasi.
Namun, bila banyak yang menyawer, maka durasi bisa dibuat menjadi
tersohornya new monata di jawa timur membuat keberadaan yang sangat menarik
Keberadaannya kerap menjadi salah satu tempat lahirnya para pedangdut muda.
Orkes-orkes dangdut memang biasanya kerap menjadi batu loncatan.
Bagi para pedangdut-pedangdut baru yang ingin mengenal dunia panggung.
Seperti Sodik bersama Monata.
Dahulu kerap manggung bersama artis-artis yang kini telah tenar di kancah nasional.
Seperti Via Valen hingga Nella Kharisma.
Ialah Fibri Viola, gadis manis kelahiran Sidoarjo 23 tahun lalu ini.
Sudah setahun lebih bergabung dengan Cak Sodik di Orkes New Monata.
Panggung ke panggung ia nikmati bersama orkes ini.
Gadis yang akrab disapa Fibri ini tergolong pendatang baru yang namanya cukup melejit.
Aksi panggung yang sopan dengan ciri khas suara seraknya membius para penonton.
Tanpa goyang yang berlebihan, Fibri menghibur para penggemarnya dengan lagu-lagu yang sedang hits.
Bersama New Monata, Fibri merasa diberi kesempatan untuk belajar lebih banyak.
Tak hanya perkara bermusik dangdut dan kemampuan teknis dalam bernyanyi.
Namun semangat kebersamaan dalam berkarya juga menjadi keutamaan di Orkes New Monata ini.
Syukur alhamdulillah, seneng banget pasti.
Karena beliau semuanya itu membimbing.
Bahkan mereka juga ngemong.
Jadi mereka tuh nggak mau memilih satu misalkan jadi ikon atau apa.
Tapi mereka harus.
Misalkan di New Monata ada beberapa penyanyi yang benar-benar mereka juga punya semangat untuk maju semuanya.
Jadi satu diangkat, mereka semuanya juga diangkat.
Bahkan musisi kru lain-lain itu juga diangkat.
Menjadi artis salah satu orkes tak berarti semuanya harus diatur.
Fibri mengaku ia memiliki kemerdekaan yang begitu luas dalam menentukan kostum hingga aksi panggung selama masih dalam koridor norma kesopanan.
Fibri menyebut di New Monata kreativitas terjaga dengan baik.
Tak hanya itu, New Monata juga memilihkan lagu-lagu dengan genre yang tepat sesuai karakter setiap penyanyinya.
Seperti Fibri yang kerap mendapatkan lagu dengan genre ska reggae yang didangdutkan.
Karena dianggap cocok dengan genre ini ketika dibawakan di atas panggung.
Pas saya lewat di kota, bukan kota ini, tapi kota lain, ternyata dia dengerin suara saya. Itu saya.
Langsung nangis, kenapa kok dulu nggak bisa, tapi sekarang suara bisa didengerin orang banyak.
Itu yang aku suka.
Ya di New Monata ini aku bisa ngerasain itu semua.
Tersohornya New Monata berikut para artisnya tak bisa lepas dari strategi publikasi yang dilakukan.
Ya, meski dangdut tumbuh subur di berbagai wilayah.
Misi mengenalkan jenis musik ini kepada semua khalayak tak pernah surut.
Khususnya menyasar generasi muda atau millennials dengan cara-cara yang kekinian.
Seperti New Monata yang mencoba eksis tak hanya dari panggung ke panggung.
Melainkan juga platform digital agar karya musik mereka semakin banyak yang menikmati.
Kami sudah deal dan sudah berjanjian.
Tidak sampai 24 jam harus sudah di YouTube.
Itu sudah perjanjian dari manajemen New Monata juga dari saya.
Makanya saya sebagai tim dokumentasi New Monata sebisa mungkin.
Secepatnya untuk upload semua hasil-hasil live.
Yang penting kita itu update.
Terutama lagu-lagu kami sendiri.
Baru ciptaan Mas Nono Suwarno, biar pasar tahu kalau New Monata itu tidak sekedar bisa memakai lagu orang.
Itu tujuan kami.
Tak hanya tampilan gambar yang harus mumpuni.
Melainkan juga kualitas audio yang menjadi hal terpenting dalam mendokumentasi New Monata yang dibuatnya.
Ini lantaran banyak sekali viewers yang menikmati karya-karya New Monata dan menikmati betul-betul dari segi musiknya.
Tak hanya generasi muda saja,
Melainkan bisa dinikmati siapa pun dari kalangan usia mana pun.
Dangdut memang milik siapa saja, tak kenal golongan, tak kenal usia.
Ketukan kendangnya menggoda siapa pun yang mendengar.
Dari musik satu ini, menelurkan berbagai artis muda baru dengan skill bernyanyi yang tak diragukan.
Berbagai media publikasi pun membesarkan nama mereka.
Seperti pedangdut muda Jihan Audi.
Parasnya yang ayu, suaranya yang merdu, aksi panggungnya yang khas anak muda.
Juga kemampuannya menghibur para penonton membuat nama gadis yang masih berusia 15 tahun ini kian melambung di dunia hiburan.
Sejak kecil, Jihan telah mengenal dunia panggung.
Tepatnya kala masih bersekolah di kelas 3 sekolah.
Dasar. Kakaknya yang juga seorang penyanyi dangdut menjadi inspirasi baginya.
Tumbuh dewasa dengan musik dangdut, Jihan berlatih secara otodidak.
Bakat yang melekat pada dirinya sejak lahir ini diasah waktu demi waktu langsung di atas panggung.
Kini, Jihan sudah memiliki fanbase sendiri yang tak terhitung lagi jumlahnya dengan nama Jilo atau Jihan Audy Lovers.

Mungkin lewat DVD juga, terus dari YouTube juga.
Maybe dari aplikasi-aplikasi lain juga ada kali ya.
Tinggal dicari aja sih.
Itu dari mereka, mereka yang buat.
Jadi kayak Jihan nyanyi, mereka yang upload.
Jadi bukan Jihan yang upload sendiri. Jihan belum punya.
Jihan merupakan satu dari sekian pedangdut muda yang melebarkan sayap dengan memanfaatkan platform digital untuk mendongkrak namanya.
Jika kita ketik nama Jihan Audy di search YouTube misalnya,
Maka akan muncul begitu banyak pilihan.
Video musik yang bisa kita pilih untuk ditonton dari Jihan Audy.
Kiprahnya di dunia dangdut mungkin memang terbilang baru.
Namun gaya khas anak remaja yang ia bawa membuat siapa saja menikmati aksi panggungnya.
Ya, Jihan membawa nuansa yang berbeda saat di atas panggung.
Tak heran para penonton dibuat terbius olehnya.
Tanpa goyang yang berlebihan dan kostum yang menggemaskan.
Semakin membuat Jihan digandrungi para penggemar dangdut.
Kalau sekarang tuh kayak dangdut koplo ke Jawa-Jawaan gitu ya. Jadi kayak ya emang sekarang lagi musimnya kayak dangdut Jawa gitu loh. Ya. Itu yang paling cocok sama Jihan. Jadi kayak Jihan dangdut klasik itu suara Jihan nggak masuk, nggak dapet, bisa, cuma kayak nggak dapet dari feel-nya, nggak dapet gitu loh.
Kalau ciri khas aku tuh kayak, kan aku punya fanbase namanya Jilo kan.
Nah, itu misal kayak Jian masih bilang, masih semangat nggak kalian semuanya?
Terus coba kalau Jian bilang Jilo, jawabnya apa?
Pasti mereka bilang manis sih. Jadi kalau Jihan bilang Jilo, mereka bilang manis sih, dan itu hah gitu.
Berbeda dengan Jihan yang besar dari panggung ke panggung di daerahnya, ada Irsya Cendikiawan.
Juga salah satu pedangdut muda yang sedang moncer.
Ia merupakan jebolan sebuah ajang kompetisi menyanyi dangdut di salah satu stasiun televisi swasta.
Irsya, sapaan akrabnya, memang sudah terbiasa menyanyi sejak kecil.
Namun bergabung dengan ajang kompetisi ini menjadi salah satu titik balik.

Berawal dari keinginan ingin mengembangkan karir, bakat, dan juga ingin membuat karya.
Pria kelahiran Pekanbaru tahun 1990 ini mencoba peruntungan lewat ajang tersebut.
Dan ternyata ia pun membawa pulang kemenangan.
Ya otomatis lah pasti ya, karena kan begitu ikut kompetisi.
Pasti banyak perubahan lah ya dari segi ekonomi, kemudian sosial gitu ya.
Ketemu banyak orang, apalagi aku emang seneng banget ketemu banyak orang gitu kan.
Jadi perubahan itu sih yang sangat signifikan gitu.
Jadi ya alhamdulillah sih kalau misalnya dulu kita nggak dikenal.
Kemudian kita setelah mendapatkan predikat, kita jadi dikenal banyak semua kalangan gitu ya.
Kelebihannya sih di situlah, kelebihan-kelebihan yang kita dapatin gitu.
Kita jadi lebih dikenal banyak orang, terus sosial kita jadi naik gitu ya.
Secara ekonomi juga kita naik juga gitu, berubah secara drastis, boleh dibilang 180 derajat, sangat-sangat berubah gitu.
Masih ditemenin sama Irsya sampai jam 12 siang teman Hot. Sekarang sudah jam 11, berarti 1 jam lagi buat nemenin kamu ya.
Kini selain job menyanyi di berbagai daerah,
Irsya juga sibuk menjadi penyiar di salah satu radio khusus genre musik dangdut di bilangan Jakarta Selatan.
Bahkan juga aktif dalam produksi sitkom-sitkom tertentu.
Baginya dangdut memang selalu berkembang dari masa ke masa.
Termasuk dirinya yang juga mencoba melebur dengan perkembangan zaman tersebut.
Pengamat musik Frans Sartono menyebut.
Dangdut memang hanyalah istilah dari para pihak dari luar para pelaku musik.
Namun kian hari keberadaan dangdut semakin mendapat tempat.
Meski begitu, seiring berkembangnya waktu,
Dangdut pun turut mengalami pergeseran kultur dari awal pertama kelahirannya hingga kini.
Bagi Frans, musik jenis apa pun memiliki keniscayaan untuk berkembang.
Juga mengalami perubahan atau.

Termasuk di antaranya ialah musik dangdut.
Dikatakannya, dangdut adalah istilah semata sebagai unsur packaging.
Tak ada salahnya nanti akan ada istilah lain bila tak lagi menarik bagi para penikmatnya.
Itu sebuah keniscayaan.
Di mana intinya kalau di dalam dunia pop culture ya, budaya massa itu.
Apa yang sedang di.
Sukai, apa yang sedang membawa di masyarakat, itulah yang akan diadopsi atau dialah yang akan mengadopsi.
Saling mengadopsi, saling memberi pengaruh yang kuat seperti itu.
Itu sudah menjadi paket sejarah seperti itu.
Kita ingat pertengahan 70-an yang namanya disco itu membawa bah di mana-mana.
Maka kita muncullah kemudian disco dangdut seperti itu.
Nah, kalau sekarang di era digital, di era milenial,
Ya, semua elemen-elemen yang sedang kuat di hari ini, di era digital.
Di generasi milenial, dialah yang akan merangkul atau saling merangkul dengan musik yang kita sebut dangdut itu.
Itu akan terus-menerus dan di situlah karakter budaya musik pop, budaya pop culture.
Jadi, bagaimana kita menikmati musik dangdut adalah tentang kemerdekaan kita masing-masing.
Dangdut kini menawarkan beragam inovasi.
Dan apa pun bentuknya, dangdut tetap menjadi warisan budaya Nusantara.
Hei, kenapa kamu?
Sukanya bila.